Ratusan mahasiswa Universitas Trisakti Jakarta berunjuk rasa di sekitar Patung Kuda Arjuna Wiwaha, Jakarta.
Mahasiswa meminta agar negara kembali mengusut kasus penembakan di Trisakti 24 tahun yang lalu.
Sekitar pukul 4 sore, ratusan mahasiswa mulai memadati kawasan sekitar Patung Kuda, Jakarta.
Mahasiswa Trisakti menggunakan sejumlah kendaraan seperti bus dan motor untuk berkonvoi sebelum menggelar aksi.
Dalam orasinya, mahasiswa meminta negara kembali mengusut tuntas tragedi penembakan mahasiswa Trisakti pada 19